Ayo Aldi, bangun. Aku bantuin.
Jangan ketemu lagi sama Ricky.
Stop berhubungan sama dia.
Ini gak seperti apa yang mama bayangkan.
Yang Mama lihat itu adalah.
Sepertinya kamu bolak-balik nemuin Ricky.
Kamu mau apa sih, Sa?
Aku ke sini karena aku ada urusan sama Ricky.
Mama tau nggak?
Ricky ke kantornya Mbak Andin.
Kalau Mbak Andin sampai curiga gimana, Ma?
Kat.
Usah dipaksa.
ini yang lebih penting
dengar mau tidur
Kamu untuk terapi.
Yang tenang ya.
Semoga kamu bisa nerima keadaan kamu saat ini.
Allah lebih sayang sama mereka.
Ini gak mungkin.
Kamu dipeluk Mbak Andin.
Gak mungkin kamu pergi secepat ini.
Kamu masih kecil.
Jangan paksa kondisi fisik kamu untuk berbicara.
Ya, itu nggak baik.
Dan Pak Chandra.
Harus kehilangan anak dan ayahnya sekaligus.
Jangan paksa untuk berpikir.
Satu hal yang harus kamu ketahui juga.
Ibu Chandra, Nino, mereka semua udah ikhlas.
Jadi nggak ada gunanya kamu seperti ini deh, ya.
Jangan terlalu banyak berpikir.
Sekarang kondisi fisik kamu nomor.
Pulih dulu baru kamu bisa pikir semuanya.
Kamu tenang aja.
Kami semua di sini dukung kamu kok.
Yang semangat ya.
Pokoknya fokus sama kesembuhan kamu.
Banyak kan yang dukung kamu.
Kita juga semuanya pengen kamu tuh cepat sembuh.
Cepat pulang ke rumah.
Wah, umur panjang.
Yang selalu mensupport kamu.
Ada datang ke sini.
Ini tante datang lagi.
Tante seneng banget.
Lihat Mbak Cat udah.
Pas masih belum sadar kamu ingatkan deh.
Siapa yang nemenin kamu nih?
Pangeran yang ada di sini.
Aduh, maaf ini jadi mengganggu kalian yo.
Enggak, tante. Enggak, tante.
Ini Catherine kan masih ada pengaruh obat dari dokter juga.
Jadi agak sedikit ngantuk mungkin.
Ya, tapi wajar kok tante reaksinya kayak gini.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
aduh aduh aduh
Pakai ini aja.
Lukanya diplester biar cepat sembuh.
Gak usah, aku gak apa-apa kok.
Aldi, ini plasternya ada obatnya.
Aduh, aduh.
Aku pakein ya.
Ya udah, ini plasternya bawa aja.
Nanti kamu pakai sendiri ya.
Aldi kenapa ya?
Kayaknya gak mau temenan sama aku.
Gimana kalau misalnya kita ngobrol di dalam aja?
Takut gak enak sama tetangga.
Dari mana awal mula permasalahan ini.
Justru dari Elsa.
Kan Elsa sendiri, Tante.
Yang menjauhkan saya dari anak kandung saya sendiri.
Kalau aja Elsa nggak menjauhkan saya dari anak kandung saya sendiri.
Dan membiarkan orang-orang tahu kalau saya ayah kandung dari Keisha.
Mungkin sampai sekarang saya bahagia sama Keisha.
Tapi nyatanya sekarang apa?
Dan kalau aja dulu.
Mungkin sekarang Keisha masih ada.
Ini bener-bener keterlaluan ya.
Lo datang ke kantornya Mbak Andin supaya Mbak Andin curiga kan?
Kamu emang sengaja kan?
Kamu sengaja mau ngerusak rumah tangganya Elsa sama Nino.
Makanya kamu mau tunjukin sama semua orang.
Supaya mereka punya pikiran bahwa kamu itu adalah selingkuhannya Elsa.
Buat apa, Tante?
buat apa saya nunjukin ke orang orang kalau saya pernah selingkuh sama hels
kamu ottgenes memang waktuarents ya